Ah, dengar, dengar ucapan Babe dengan seksama.
Kalau Madone, dia makanya putih sebab dari masih kecilnya dibungkus dari plastik.
Nah, Mama tahu sendiri kan, kulitnya kuning sawo.
Sebab dari masih kecilnya tuh Mama dibungkus sama daun pisang batu.
Emang gue lontong apa? Ya Allah.
Orang-orangan sawah pada nyangkut di jalanan.
Ih, pada ngapain tuh orang?
Alias selamat pagi, emak.
Ah, ini lagi dasar bugel.
Gimana toh, orang jelas-jelas aku itu pakai baju lah kok dibilang bugil.
Makanya dipakai otaknya.
Jangan dandanan aja seperti ini.
Namanya orang Jawa jual jamu, jual aja.
Jawab pakai bahasa-bahasa Inggris.
Ya udahlah, samperin Aja dah.
Apa, Mak? Apa?
Susah toh ngomong bahasa bule-bule itu.
Aku tuh yang paling canggih bahasa.
Ya Allah, siang-siang gini waduh sambar geledek apa ya?
Rambutnya pada bule begitu.
Beraninya sama aku aja.
Berdua udah kayak ondel-ondel Mesir.
Emak kayak kambing nggak bisa makan rumput, mulutnya hijau.
Malah ketawa, ha?
Oke banget nih, Mak, stylenya.
Udah kayak penyanyi Agnes Monica.
Agnes mau muntah.
Eh, Po, jangan kayak gitu.
Eh, tapi ngomong-ngomong, kenapa tuh rambut?
Pirang begitu kayak abis main layangan aja.
Bukan, Jul.
Malu kecebur jamban.
Kejebur di jamban langsung bule.
Sebentar, sebentar.
Gini loh, muka aku dan muka emak ini siapakah yang paling persis dengan bule?
Sekarang lo pada mau tahu kan siapa yang paling mirip sama Madonna?
Iya dong. Ya, Bu Demang.
Sebagai wanita yang paling berpendidikan di sini, lo berdua itu kagak mirip.
Sekarang apa sih yang ada di pikiran lo, Mak?
Dandanan kayak gini?
Gua ini makhluk Tuhan yang paling seksi daripada iya, no.
Ah, udah berdua.
Bule kagak, buluk iya.
Berani lo ya.
Udah deh, Mak.
Ratusan juta.
Juga lo bilang begitu.
Kagak.

Ngejar-ngejar pembantu. Mak jadi nyungsep dah tuh.
Kurang ajar lu memang.
Rasain dah tuh sendiri.
Mah, ambilin telur dong.
Tuh aja pakai marah.
Pete datang.
Yang pantas nih makan beginian nih.
Ini namanya
Ih, aduh, Mak.
Spaghetti tuh gak bikin kenyang.
Ini baru bikin kenyang.
Waduh, Daya mak.
Sewot mulu bawaannya.
Bukannya Bu Celi.
Alias bule ngecat sendiri.
Ini nyindir gua.
Bener kapal kau makan?
Bapak jadi nafsu makan dah.
Madon.
Madon.
You orang bule tapi kok nggak bisa bahasa Inggris sih?
Ngomong aja masih pakai.
Kelamaan begaul sama ikan asin.
Peda, ikan peda.
Ngomong-ngomong.
Sebelahnya siapa?
Jangan kenceng-kenceng apa?
Emang aku budek apa?
Asal lu tahu aja.
Ini si Madon.
Dia produser mencari artis bawa ke Hollywood.
Dan aku adalah salah satu artisnya.
Sekarang namaku bukan emak lagi.
Kok dia Madonna.
Juleha boleh unjuk kebolehan dong.
Kita unjukin jambu lu sama ayam jago.
Situ biar gede.
soalnya kan juleha pake
Kan Juleha pengen terkenal.
แผ่นกระทอบ
Kayak gitu tuh.
betul betul banget
Betul banget. Betul. Betul.
Mudah-mudahan Juleha menjadi artis yang makbul.
Serta diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Siapa sih yang berani sama gue?
Nih, Tyson ya.
Rasain pukulan gue.
Bangun.
Udah latihannya ah.
Masa Jaja dipukulin terus?
Kan gue Madone udah janji Mama Madone.
Sama Jejen, katanya Jejen mau diorbitin.
Jadi perangkai bunganya artis-artis.
Masa dipukulin terus?
Iya ya, Jen ya?
Kasian juga ya.
Ntar lu kagak jadi keluar negeri lagi.
Kagak jadi diorbitin lagi sama Mbak Mado nih.
Yang ada muka lu kayak ikan pepes.
Nih, kita berdua lagi latihan.
Kita berdua udah siap gitu, Kong.
Engkau kagak lihat apa?
Nih lihat, bule-bule lagi latihan Cimande.
Iya, Kong. Si Mande, si Mande.
Kita lagi latihan tari irian.
Udah dulu, udah dulu.
Mau apa kagak ya?
Jadi produser gue.
Buat ngaji sama ceramah di luar negeri.
Sekalian si Arya.
Waduh, sampai keringetan tuh.
Babe apa sih?
Asal lu tahu aja, Be.
Kalau gua dimerah-merahin dikit rambutnya,
Terus senam-senam sedikit begitu.
Gue bakal pakai seksi.
Dengar ucapan Babe dengan seksama.
Dia makanya putih.
Sebab dari masih kecilnya dibungkus dari plastik.
Nah, Mama tahu sendiri kan?
Dari masih kecilnya tuh mama.
Dibungkus sama daun pisang batu.
Enak.
Waduh, cuma senyum.
Senyumnya aja tuh.
Udah kan angkal ada pompong.
Didengerin mah ya.
Supaya mama namanya seperti Madonna.
Lebih terkenal lagi.
Berarti Babe tahu dong caranya, Be.
Ya udah pasti dong.
Kalau begitu, Babe masih cinta.
Sama I.
Ah, lihat kan?
Yang ini namanya Madone.
Mama supaya lebih terkenal lagi.
Semenjak kedatangan si bule Madonna.
Ya Allah, Ella nggak ada yang merhatiin sekali.
Gaji juga udah dari.
30, 31, 32, 33. Kagak ada yang ngopenin sekali.
Ke mana ku harus pergi?
Apa itu? Tiada. Lagu apa itu?
Orang yang peduli.
Itu kan suara.
Itu bukan suara emak, suara orang lain.
Tapi jauh lebih bagus daripada emak.
Lu kan belum dengar, Madon.
Dangdut.
Mati bunuh diri.
Kau punya suara yang bagus, Ella.
Kamu lebih pantas ke Hollywood dibanding emak.
Ya, sekalian kamu promosi lagu tadi.
Bener nih, saya mau diajak ke Hollywood.
Biar penyanyi dangdut bisa go di internasional.
Suara elek tuh kagak ada apa-apanya.
Orang udah ketahuan suara Ella kayak kodok kecepit.
Daripada bu emak.
Suara udah kayak kodok diorek-orek.
Tempe itu mah ya.
Kurang ajar lu.
Gua kan udah dandan begini udah habis itu.
Dolar berapa miliar apa, Don?
Pokoknya lu kagak boleh pergi ke Bollywood.